Ya ampun, Dewi.
Kau Wisnu, kita harus cepatnya bawa mereka ke rumah sakit ya.
Iya, Erin, siapkan mobilnya cepat.
Itu suaranya Pak Asep loh, Nyonya.
Pak Asep kenapa itu? Au.
Mereka semua ada di kamar aku.
Mereka tidak akan aku izinkan masuk.
Tapi aku ingin melihat mereka itu melihat kematianmu dengan mata mereka sendiri.
Minggir kalian, minggir.
Jadi selama ini kakak
Aku akan melepas.
Menjatuhkannya dia.
Lepaskan Pak Asep.
Wisnu biar diam aja ya di situ.
Dan lihat aku baik-baik.
Kamu tidak bisa dibiarkan, Loni.
Dewi udah aku.
Buang lebih dulu ke bawah.
Aku harus buru-buru.
Ya ampun, Dewi.
Bawa mereka ke rumah sakit ya.
Siapkan mobilnya.
aku kok jadi ular
Aduh.
Kenapa ini? Aku nggak bisa menjadi manusia.
Kenapa ketika hujannya berhenti aku bisa berubah menjadi manusia lagi?
Apa yang terjadi dengan
Aku.
Kenapa aku jadi ular lagi?
Aku gak mau jadi ular.
Aku mau jadi manusia.

Aku akan berubah menjadi ular. Dan jika
jadi kalau aku membuat gerakan seperti tadi
Berubah menjadi manusia.
Aku akan berubah menjadi manusia.
Kamar apa ini? Putri Sinta pasti ada.

Apa yang terjadi?

apa yang terjadi
Itu pasti karena keris ini.
Satu-satunya cara untuk menyelamatkan Putri.
Ini nomor siapa ya?
Siapa yang nelfon aku?
Eros ada di rumah sakit Mulia.
Dia juga yang menyandra Sinta selama ini.
Dan Mustika Sion sedang tidak bersamanya.
Rama pasti akan datang ke rumah sakit.
Harusnya aku sadar.
Selama ini Eros yang telah mempermainkan.
Aku harus selamatkan Sinta.
Aku mau ke rumah sakit, Angeli.
Eros sekarang sedang koma.
Aku harus menghabisi Eros.
Kamu di rumah aja ya.
Aku takut Eros itu menjebak kamu.
Bapak tenang dulu ya, Pak.
Bapak baru sadar dari koma, Pak.
Jadi Bapak harus istirahat, Pak.